Presiden Joko Widodo meninjau sirkuit Formula E di Ancol ditemani Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Jokowi dan Anies mengecek langsung kesiapan sirkuit Formula E yang rencananya akan digunakan pada 4 Juni mendatang.
Kehadiran Jokowi di lintasan Formula E disinyalir sebagai restu atas gelaran ajang balapan mobil listrik tersebut.
Apakah fraksi PDI Perjuangan dan PSI tetap ngotot mengajukan interpelasi setelah Jokowi merestui Formula E?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Selamat sore, Pak Wagub.
Selamat sore Mbak Nana. Selamat sore Pak Gembong dan pemirsa.
Dan Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta Gembong Warsono. Selamat sore, Pak Gembong.
Selamat sore. Selamat sore Pak Wagub.
Oke, saya mau ke Pak Wagub terlebih dahulu.
Pak Wagub, kehadiran Presiden Jokowi meninjau Formula E ini apakah bisa dimaknai sebagai bentuk dukungan pemerintah
Pusat kepada Pemprov DKI Jakarta yang menyelenggarakan Formula E di tengah hiruk pikuk persoalan politik?
Ya, yang pertama tentu kehadiran Pak Jokowi meninjau langsung persiapan pembangunan sirkuit.
Itu kami sangat bangga, sangat senang, bersyukur dan mengapresiasi.
Itu artinya Bapak Presiden ikut memikirkan pentingnya event-event internasional.
Apalagi diselenggarakan di Jakarta, Jakarta ada ibu kota negara.
Sekalipun sekarang sudah berpindah ke Kalimantan Timur. Jadi itu satu latihan yang baik.
Karena ini event nasional, tentu Pak Presiden ingin event-event nasional terlebih internasional dapat berlangsung dengan baik.
Dan Pak Presiden saya kira ingin memastikan sejauh mana persiapan dan kesiapannya.
Oke, Pak Riza, selain sebagai bentuk perhatian dari Presiden Jokowi,
Apakah ini sinyal bahwa ajang gelaran Formula E direstui oleh Presiden Jokowi sebagai pimpinan dari pemerintah pusat?
Ya tentu kami berharap dan bersyukur.
Penuh program-program yang dilaksanakan oleh pemerintah daerah.
Tentu melalui mekanisme perencanaan di DPRD, bahkan melalui proses juga di Kemendagri.
Itu artinya semua program.
Yang ada di Jakarta bahkan di seluruh daerah itu atas juga persetujuan pemerintah pusat.
Secara anggaran demikian ya.
Dan juga RPJMD dan sebagainya.
Apalagi ini event-event internasional juga harus mendapatkan perhatian dan dukungan dari pemerintah pusat.
Jadi saya kira Presiden ingin memastikan bahwa kesiapan dari formula ini sudah siap dengan sangat baik.
Karena tidak hanya menyangkut nama baik Jakarta.
Tapi juga nama baik Indonesia.
Bapak Presiden harus menjaga nama Indonesia baik di mata internasional.
Jadi kunjungan ini sangat penting dan sangat baik.
Oke, kunjungan ini sangat penting, sangat baik sebagai bentuk perhatian pemerintah pusat.
Karena anggaran pasti juga sudah disetujui oleh pemerintah pusat atas pelaksanaan yang dilaksanakan oleh pemerintah daerah.
Pak Gembong, apakah kemudian fraksi PDIP juga menilai bahwa kunjungan Presiden Jokowi ke sirkuit Formula E
Sebagai bentuk dukungan, sebagai bentuk perhatian.
Ke Pemprov DKI selaku penyelenggara atau justru bentuk kekhawatiran Presiden ingin mengecek langsung ke lapangan?
Yang pertama, Pak Presiden ingin mengecek secara langsung ke lapangan.
Apakah siapan menjelang gelaran bulan Juni itu betul-betul ready atau belum.
Jadi beliau ingin ngecek secara langsung karena apa?
Sudah disampaikan oleh Pak Wagub bahwa.
Gelaran Formula E ini bukan hanya membawa nama baik Jakarta, tapi menama baik bangsa Indonesia.
Maka Presiden konsen betul untuk melihat secara langsung ke lapangan.
Ngecek ke lapangan supaya kemudian hari persoalan-persoalan non teknis tidak bisa terjadi kendala gitu.
Seperti itu, Mbak, itu yang pertama.
Yang kedua, kaitan juga dengan apa yang tadi disampaikan oleh Pak Wagub.
Bahwa keseriusan pemerintah daerah dalam melakukan.
Penyelenggaraan Formula E ini patut diapresiasi.
Namun demikian kami di PDI Perjuangan tetap mengkritisi.
Mengkritisi, mendorong pada Pemprov DKI untuk melakukan transparansi terhadap pengelolaan anggaran gelaran Formula E itu.
Jadi dua hal yang ingin saya sampaikan.
Yang pertama, tadi Pak Jokowi memberikan gambaran kepada kita semua.
Berikan dukungan dan ngecek.
Kemudian yang kedua, jangan juga kita kesampingkan bahwa.
Gelaran ini harus sukses, tetapi pengelolaan keuangannya juga harus benar.
Pengelolaan keuangan juga harus baik.
Seperti itu, Mbak.
Bahwa gelaran harus sukses tapi pengelolaan keuangannya harus baik.
Pak Wagub, kalau melihat dukungan presiden dan proses pembangunan yang tinggal sedikit lagi.
Berdasarkan tinjauan kemarin, seberapa optimis sebetulnya Pemprov DKI atas gelaran Formula E ini bisa berjalan?
Ya kalau melihat perencanaan, timeline, dan lain-lain, kita optimis.
Pada waktunya semuanya akan.
Sekarang kan track berikut sudah selesai.
Tinggal menyelesaikan pedok, grandstand, dan lain-lain.
Dan nanti juga saya kira nanti habis Lebaran akan diselesaikan.
Dan kami optimis nanti pada tanggal 4 Juni dapat dilangsungkan pelaksanaannya.
Kita berharap nanti pelaksanaan dapat dilaksanakan lebih baik lagi dari persiapan yang ada.
Itu harapan kita bersama.
Jadi mari kita dukung bersama dan kita jaga dan kita kawal.
Dan juga harus dikritisi.
Semuanya perlu ada kritik agar kita juga lebih hati hati lagi.
Pak Gembong, kalau mendengar tadi optimisme dari Pemprov DKI Jakarta yang disampaikan oleh Pak Wagub.
Kemudian dengan kunjungan presiden ke lintasan Formula E di Ancol.
Dan pembangunannya yang tinggal sebentar lagi selesai.
Apakah kemudian PDIP masih tetap ngotot?
Ajang Formula E ini ditunda?
Padahal semuanya sudah setuju loh, Pak.
Dua hal yang berbeda.
dua hal yang berbeda
Interpelasi bukan berarti untuk meminta kepada Pemprov melakukan penundaan gelaran Formula E. Tidak.
Jadi mohon ini juga dipahami bahwa interpelasi ini kita ingin minta penjelasan kepada Pemprov DKI Jakarta kaitan dan rekomendasi dari BPK.
Perintah dari BPK kan meminta kepada Pemprov DKI Jakarta untuk menggandeng pihak ketiga dalam penyelenggaraan gelaran Formula E itu.
Jadi semua tidak beban APBD.
Sampai dengan hari ini kan kita belum mendengarkan dari Pemprov DKI Jakarta atau dari Jakpro sebagai BUMD yang ditugaskan oleh Pemprov untuk menyelenggarakan gelaran Formula E itu.
Declare atau pengumuman dari Jakpro maupun dari Pemprov, swasta mana yang bergabung dalam penyelenggaraan Formula E ini. Seperti
Maka kita ingin mendengarkan keterangan langsung dari gubernur.
Kaitan dan kebijakan.
Yang sudah dikeluarkan untuk menyelenggarakan gelaran Formula E di bulan Juni ke depan.
Seperti itu, Mbak.
Tapi PDIP tidak masalah ya kalau misalnya Formula E tetap digelar pada tanggal 4 Juni.
PDIP tidak meminta itu ditunda begitu ya Pak Gembong ya?
Sejak awal kami tidak meminta ditunda.
Sejak awal yang kita minta kepada Pemprov DKI Jakarta.
Cara bukanya bagaimana?
Kita gelar melalui interpelasi.
Interpelasi ini supaya seluruh warga masyarakat.
Seluruh pemangku kepentingan tidak saling duga menduga.
Kan gitu loh.
Karena sementara ini masih ada dugaan begini, dugaan begitu.
Supaya itu clear, maka perlu ada penjelasan.
Penjelasan lewat mana?
Lewat interpelasi yang nanti akan kita gelar.
Seperti itu loh, Mbak.
Nanti kita akan tanya ke Pemprov DKI Jakarta, ke Pak Wagub.
Bagaimana menanggapi kengototan dari PDI Perjuangan yang tetap ingin menggelar ataupun mengajukan
Interpelasi untuk meminta pertanggungjawaban ataupun penjelasan dari Gubernur DKI Jakarta dan juga Pemprov DKI Jakarta.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua narasumber.
Ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Dan Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta Gembong Warsono.
Saya mau ke Pak Wagub.
Pak Wagub, tadi fraksi PDIP sudah mengatakan bahwa mereka tidak menginginkan penundaan Formula E.
Tapi mereka tetap ingin menggulirkan interpelasi untuk meminta penjelasan dari Pemprov DKI Jakarta, dari Gubernur DKI, dari Anda juga.
Soal bagaimana pengelolaan anggaran penyelenggaran Formula E ini sampai detik ini.
Kemudian apakah sudah ada swasta yang ikut membiayai?
karena mereka kan sudah memiliki pengelolaan
Bahwa APBD akan sangat terbebani untuk menyelenggarakan Formula E.
Silahkan jawaban Anda, Pak Wagub.
Yang pertama kami menghargai, menghormati ya.
Di dewan itu ada proses, ada mekanisme, dan ada hak hak dan kewajiban.
Termasuk hak interpelasi.
Saya kira interpelasi juga dimaksudkan baik ya.
Kenapa hak itu diperbolehkan di dewan di seluruh Indonesia bahkan di pusat, itu artinya.
Itu sesuatu yang baik saja, tidak melanggar aturan ya.
Namun demikian, kalau masih ada pilihan yang lain, seperti bisa dijelaskan.
Dipresentasikan, dimusawarahkan, ya saya kira nggak perlu interpelasi.
Jadi interpelasi itu pilihan yang terakhir lah.
Tapi juga tujuan interpelasi sebetulnya sangat baik.
Jadi bukan sesuatu yang salah dan bukan sesuatu yang dilarang.
Namun sejauh masih bisa dijelaskan.
Tidak melalui interpelasi, saya kira itu juga satu pilihan ya.
Terkait anggaran tadi yang disampaikan itu kan terkait mekanisme anggaran.
Memang proses penganggaran Formula E ini banyak disinggung oleh banyak pihak dan teman-teman DPRD.
Kami menghormati dan menghargai Pemprov DKI Jakarta terlebih Jakpro.
Memang akan dan harus wajib menjelaskan secara transparan, terbuka, secara detail.
perencanaan penganggaran bahkan nanti sampai penggunaan.
Saya kira memang itu harus kita lalui bersama.
Bahwa prosesnya harus transparan dan terbuka terkait masalah anggaran.
Dan memang pada akhirnya harus dipertanggungjawabkan.
Yang ketiga, terkait yang dimasalahkan tadi, Mas Gembong, itu betul sekali.
Memang ada rekomendasi dari BPK bahwa pihak Jakpro penyelenggara juga harus mencari pembiayaan daripada non APBD.
Itu dari pihak swasta.
Dan itu memang diserahkan kepada Jakpro untuk mencari pembiayaan lain di luar dari APBD.
Nanti silahkan detailnya ditanyakan langsung kepada Jakpro berapa anggaran yang dibutuhkan.
Berapa dari APBD, berapa dari swasta, dan sudah sejauh mana penerimaan dan penggunaannya.
Kalau melihat penjelasan-penjelasan tadi yang sudah Pak Wagub sampaikan.
Jadi menurut Anda penjelasan itu tidak perlu ya disampaikan dalam forum.
Interpelasi begitu ya, sebetulnya bisa saja dijelaskan melalui forum apa?
Kalau misalnya tidak melalui forum interpelasi, melalui forum apa penjelasan-penjelasan itu, Pak Wagub?
Jangan diartikan tidak perlu atau tidak boleh ya, atau salah, jangan.
Jadi interpelasi itu hak, jadi diperbolehkan.
Perlu tidak perlu ya tergantung materinya.
Nah, terkait masalah Formula E itu memang ada tahapannya.
Silakan teman-teman di DPR.
Itu ada komisi yang menangani BUMD umpamanya.
Komisi yang menangani BUMD, katakanlah Komisi B ya Mas Gembong ya.
Silakan, kemudian komisi terkait anggaran.
Silahkan diskusikan di komisi terkait, dibahas di situ.
Dibahas, didetailkan, ditanyakan secara langsung.
Atau langsung bertanya, berkunjung, melihat langsung lokasinya.
Dipanggil Jakpronya sebagai penyelenggara, dinas terkaitnya di Sorda.
Dipanggil, silakan didiskusikan.
Itu sangat terbuka dan kapan saja sangat dimungkinkan.
Oke, Pak Gembong, artinya kalau menurut Pak Wagub,
Penjelasan-penjelasan yang diminta oleh teman-teman dari fraksi PDIP ataupun PSI.
Itu tidak perlu melalui forum interpelasi.
Tapi bisa melalui forum forum di komisi komisi.
Ataupun datang langsung ke sana dengan meminta Jakpro untuk menjelaskan.
Apakah kemudian itu tidak cukup? Kenapa harus melalui forum interpelasi?
Yang nuansa politiknya jauh lebih kental dibandingkan dengan forum-forum di komisi begitu?
Sebetulnya di tingkat komisi sudah clear.
Artinya rapat-rapat di komisi sudah dilakukan.
Tapi rapat di komisi itu belum menemukan jawaban.
Itu tidak memuaskan?
Karena di dalam rapat-rapat komisi belum menemukan jawaban.
Maka kita tingkatkan hak bertanya kita, kan gitu loh.
Melalui hak interpelasi ini.
sebenarnya peningkatan hak bertanya kita
Hak dalam proses pengawasan terhadap pengelolaan keuangan daerah.
Sebetulnya itu, Mbak, nggak ada.
Ini sebetulnya nuansa politiknya sebenarnya tidak ada.
Bagaimanapun juga karena kita lembaga politik ya.
Ya pasti akan ujungnya akan politis juga.
Tapi ingin saya sampaikan pada kita semua bahwa.
Yang kita inginkan hari ini adalah bagaimana ada transparansi.
Terhadap pengelolaan keuangan daerah yang dipergunakan dalam rangka.
Untuk gelaran balapan Formula E.
Itu saja sebetulnya.
Sebenarnya nggak lebih dari itu.
Ketika ini semua sudah terang benderang bagi kami.
Monggo kita sama-sama dukung, kita sama-sama sukseskan.
Karena toh kalau ini berhasil.
Juga baik buat Jakarta, baik buat Republik ini.
Tapi jangan sampai kita mengejar sukses.
Tetapi mengesampingkan soal transparansi penggunaan anggaran itu.
Pak Gembong, kalau kemudian PDIP ngotot menggulirkan interpelasi,
Hanya demi transparansi.
Berarti PDIP siap berbeda sikap ya dengan Presiden soal gelaran Formula E ini?
Dua hal yang berbeda.
Bahwa presiden berikan dukungan, monggo. Itu haknya presiden.
Tetapi DPRD DKI Jakarta punya hak bertanya kepada gubernur.
Dua hal yang berbeda.
Bahwa kami Pak Jokowi memberikan dukungan penuh kepada gubernur.
Untuk menyelenggarakan Formula E, kami juga memberikan dukungan.
Tapi bentuk dukungan kami adalah bagaimana kami mendukung.
Tetapi tolong juga ada transparansi terhadap pengelolaan anggaran keuangan.
Oke, transparansi itu yang dituntut oleh teman-teman dari fraksi PDI.
Terakhir Pak Wagub.
Karena ada rekomendasi BPK loh, Mbak. Ada rekomendasi BPK loh.
Oke, terakhir Pak Wagub, bahwa transparansi ini yang dituntut oleh teman-teman.
Dari fraksi PDI Perjuangan bahwa penjelasan yang sudah disampaikan.
Di forum forum komisi itu tidak memuaskan.
Karena ada tadi rekomendasi BPK ini bagaimana?
Kalau menurut teman-teman dari fraksi PDIP ini tidak ada nuansa politiknya.
Ini hanya penjelasan biasa.
Tapi bagaimana kemudian Pemprov DKI menghindari
Forum interpelasi ini yang bisa berujung bermacam macam ya.
Namanya juga politik gitu.
Ya, saya kira hak itu ada dan itu diperbolehkan.
Namun sejauh dimungkinkan dan bisa diselesaikan melalui forum-forum komisi.
Forum-forum musyawarah, forum-forum dialog, dan forum apa pun.
Itu jauh lebih baik.
Tapi selebihnya kami serahkan sepenuhnya itu hak dewan.
Kami dari Pemprov tidak boleh mendahului.
Apalagi mengatur, terlebih mengintervensi.
Itu hak ya.
Namun kami dari Pemprov, tugas kami.
Tugas kami adalah sebagai eksekutif melaksanakan seluruh program yang direncanakan.
Dan yang sudah disetujui oleh Dewan.
Kalau menurut dewan ada dianggap kurang pas, kurang baik, kurang sempurna.
Itu tugas kita bersama termasuk Dewan.
Untuk meluruskan, menyempurnakan, dan memperbaiki bersama apa pun itu.
Termasuk Formula E dan lain-lain.
Oke, terakhir Pak Wagub singkat saja.
Artinya Anda dan juga Pak Anies akan melobi fraksi-fraksi.
Supaya tidak mendukung.
Interpelasi ya.
Bahwa interpelasi ini harus bisa dijegal begitu ya?
Ya, tidak ada istilah jegal, tidak ada.
Kami dengan DPRD hubungannya sangat baik.
Apa pun programnya, hak hak itu kami hormati.
Tidak perlu ada lobby-lobby secara khusus.
Karena ini biasa di dewan itu di semua di seluruh ini biasa.
Ya, tugas kami berusaha meyakinkan pihak dewan.
Sejauh dapat dilaksanakan melalui forum-forum lain di luar interpelasi.
Itu kami lakukan.
Tentu dengan batas-batas yang kami miliki.
Sejauh terus menjaga hubungan baik kami.
Eksekutif dengan legislatif kami akan lakukan.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana konstelasi politiknya.
Apakah kemudian fraksi PDIP dan juga PSI di DPRD DKI?
Bisa menggolkan, menggulirkan interpelasi untuk meminta
Penjelasan transparansi atas penyelenggaraan anggaran Formula E.
Begitu ya, dan bagaimana kemudian Pemprov DKI mempertanggungjawabkan.
Soal anggaran penyelenggaraan Formula E.
Karena ini penting sekali, itu ditunggu oleh masyarakat.
Bukan hanya kesuksesan dari gelaran Formula E.
Tapi transparansi anggarannya juga sangat dinantikan.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Dan Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta Gembong Warsono.
Sehat selalu Pak Wagub dan juga Pak Gembong. Terima kasih sudah bergabung.